Kita lihat selanjutnya, saudara, ibu aniaya anak berakhir damai.
Saudara, seorang ibu tega menganiaya anak kandungnya yang masih berusia 6 bulan karena ditinggalkan oleh suaminya.
Polisi yang mengetahui aksi ini pun mempertemukan pasangan suami istri untuk berdamai demi sang anak.
Petugas kepolisian Polres Maros, Sulawesi Selatan akhirnya menindaklanjuti dugaan penganiayaan terhadap seorang bayi berusia 6 bulan oleh ibunya.
Kami sengaja tak menayangkan secara utuh visual ini karena mengandung unsur kengerian.
Dari hasil penyelidikan polisi, motif penganiayaan ternyata dilatar belakangi masalah keluarga.
Di mana pelaku sebelumnya menikah siri dengan suaminya hingga dikaruniai seorang anak.
Namun, keduanya kemudian berpisah. Inna saya kesel ji.
Sang ibu tinggal di sebuah rumah kos Kabupaten Maros, sementara sang suami tinggal di Kabupaten Bone. 네.
Nafkah dari sang suami diduga memicu penganiayaan.
Atas dasar kemanusiaan, polisi kemudian mempertemukan keduanya beserta keluarga untuk berdamai.
Motif kenapa orang tua, yakni ibunya, melakukan kekerasan terhadap anak.
Ialah mungkin masih dini, masih terlalu dini untuk menjadi seorang ibu.
Hasil kesepakatannya ialah pihak suami.
Akan menindaklanjuti pernikahan siri tersebut ke tingkat pernikahan resmi di KUA.
Polisi pun tak menindak kasus penganiayaan terhadap anak secara hukum.
Kesepakatan damai dan janji suami akan tinggal bersama menafkahi sang anak membuat sang ibu merasa lega.
Sementara itu, kondisi bayi saat ini dalam keadaan sehat tanpa luka.
Setelah sebelumnya mendapat pemeriksaan oleh dokter anak.
Hamid Aziz, Kompas.
TV Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.